Cerita dalam bahasa Indonesia.
Dahulu kala, di kerajaan yang jauh.
Cerita kita dimulai dengan pernikahan besar-besaran.
Antara Putri Spring dan Pangeran Wesley.
Sumpah dibuat dan cincin dipertukarkan.
Dan perayaan berlangsung sepanjang malam.
Akhirnya, ketika tiba waktunya putri pergi.
Ayahnya, sang raja, berbicara. 21.
Tahun dan aku masih belum siap.
Untuk mengucapkan selamat tinggal kepada malaikat kecilku.
Tapi Pangeran Wesley.
Hari ketika kau melamar putriku untuk dinikahi.
Adalah hari di mana aku akhirnya berhenti mengkhawatirkan.
Siapa yang akan menjaganya ketika aku tidak bisa?
Ketahuilah bahwa spring adalah garis hidupku.
Tolong jaga dia baik-baik.
Karena aku tidak akan pernah membiarkan dia.
Mendapatkan kesusahan seumur hidupnya.
Aku akan selalu membuatnya bahagia.
Janji yang tulus dan juga indah.
Tetapi seberapa sulit untuk menepati janji itu.
Beberapa bulan pertama berlalu.
dengan kejadian yang terakhir
Kegembiraan yang luar biasa.
Putri Spring dan Pangeran Wesley benar-benar bahagia.
Pangeran Wesley, seperti yang dijanjikan.
Merawat istrinya dengan sangat baik.
Dan tidak membiarkannya melakukan berbagai pekerjaan.
Apa pun yang diinginkan sang putri.
Akan dibawa kepadanya.
Ya, apa saja dan segalanya.
Yang mulia, apa semua baik-baik saja?
Aku hanya ingin pergi ke taman.
Untuk melihat-lihat mawar yang indah.
Kalau kau melakukan itu.
Kami akan dijebloskan ke penjara.
Kami akan membawakannya untukmu.
Oh, tidak, tidak.
Ini dia bunga mawar.
Dan dengan demikian.
Dimulailah fajar kesuraman.
Dan kebosanan dalam kehidupan Putri Spring.
Tanpa bisa melakukan apa pun.
Monoton yang tak terduga mulai terbentuk di dalam dirinya.
Dia menjadi pucat dan muram.
Dia akan tidur sampai sore.
Dan bangun hanya untuk makan malam dan kembali tidur.
Pangeran Wesley segera menyadari ada sesuatu yang tidak beres.
Spring, kau kenapa?
Apa kau merasa sakit?
Aku tidak begitu tahu.
Oh, ya ampun.
Apa yang putri inginkan untuk makan?
Ayam tikka masala.
Aku tidak lapar.
Hah, kau sedikit mengantuk.
Kau membutuhkan lagu pengantar tidur.
Karena aku di sini untuk menjaga mimpimu.
Tapi aku bosan.
Aku hanya merasa sangat bosan dan.
Aku berjanji pada ayahmu.
Aku tidak bisa membiarkanmu merasa bosan.
Oh, apa yang harus kulakukan?
Apa yang harus kulakukan?
Iya, itu sudah cukup.
Pangeran Wesley memanggil pelawak yang paling periang.
Burung apa yang perilakunya paling buruk?
Apa yang dia bicarakan?
Seorang kesatria membeli seekor.
Kuda jantan yang gagah senilai ribuan emas.
Ketika anak buahnya melihatnya, mereka berkata.
Wow, ini sungguh kuda yang gagah.
Kesatria memandang mereka dan berkata,
Selalu ingat jika kau bekerja keras, memberikan yang terbaik, berani dan memenangkan pertempuran.
Maka suatu hari aku akan dapat membeli satu lagi.
Semua orang meledak tertawa-tawa.
Tetapi sang putri Spring tidak terhibur.
Pangeran mencoba berbagai hal lain.
Dia memanggil pesulap untuk tampil.
Penari eksotis, pemain bola lempar.
Tapi tidak ada yang bisa mengangkat semangat sang putri.
Ketika dia berhenti makan, para pertapa, dokter, dan ahli herbal didatangkan.
Tetapi tidak ada yang tahu masalah dengan sang putri.
Wesley menjadi cemas dan tegang dari hari ke hari.
Saat itu, saat dia mondar-mandir dengan cemas.
Seorang menteri memberitahunya tentang penyihir dari hutan.
Tanpa membuang waktu.
Dia berangkat untuk bertemu dengannya.
Ketika dia sampai di sana.
Dia kagum pada tempat tinggalnya yang memesona.
Bagaimana aku bisa melayanimu?
Penyihir hebat, istriku, Putri Spring.
Telah kehilangan semua kilau di matanya.
Dia begitu bosan, seolah-olah semua kegembiraan telah meninggalkannya.
Hmm, sepertinya situasinya tampak gawat.
Ya, ini sungguh gawat, tapi bukan salah satu yang tidak bisa diperbaiki.
Kalau begitu, kau akan membantunya?
Ya, tapi kembalilah besok dan bawa dia bersamamu.
Aku akan memberikan obatnya.
Pangeran mengangguk dan kemudian pergi.
Dan ketika dia kembali keesokan harinya.
Putri Spring berjalan dengan murung di sampingnya.
Selamat datang kembali, Yang Mulia.
Dan kau pasti adalah Putri Spring, iya kan?
Hmm, jangan khawatir.
Aku akan segera membuat musim dingin yang pucat hilang dari hatimu.
Aku akan membawanya bersamaku.
Maukah kau duduk di sini dan menunggu sebentar?
Ehm, baiklah, kurasa.
Sekarang aku ingin mendengarkan semua yang kau rasakan.
Aku merasa begitu membosankan dan tidak bernyawa.
Tapi aku sudah terlalu banyak tidur.
Aku tidak bisa memahaminya.
Putri Spring memberitahu penyihir semua yang telah terjadi di istana.
Dan tidak menyadari bahwa penyihir melihat lebih dari apa yang dia ceritakan.
Baiklah, aku punya obat yang sempurna untukmu.
Penyihir itu membuka kotak kayu yang aneh.
Dan di dalamnya, dua tangan yang sangat indah bersinar dan berkilau.
Yang belum pernah dilihat Spring sebelumnya.
Di setiap jari ada cincin yang indah.
Hai peri yang baik.
Berkati hasil kerja tanganku.
Beri aku kekuatan untuk membentuk duniaku.
Beri aku kekuatan untuk membentuk hidupku.
Untuk membuat dunia ini menjadi tempat yang lebih baik.
Di masing-masing cincin ini tinggal seorang peri dengan kekuatan luar biasa.
Dan sekarang peri itu tinggal di dalam jarimu.

Kau harus terus menggerakkan tangan agar tetap sibuk.
Tapi ingat, jika suatu hari berlalu di mana kau tidak menggunakan jarimu.
Maka peri akan meninggalkanmu dan kau akan bosan selamanya.
Mereka keluar untuk menemui Wesley yang menunggu dengan sabar.
Aku telah memberi obatnya.
Tapi ingatlah, kau harus mendukungnya dengan apa pun yang ingin dia lakukan.

Aku berjanji kepada ayahnya, Raja Terren, bahwa aku tidak akan pernah mengizinkan Spring melakukan pekerjaan apa pun.
Ini untuk keuntungannya.
Apakah kau suka melihatnya sedih dan tidak bernyawa?
Tentu saja tidak.
Raja juga tidak akan suka melihatnya seperti itu.
Ikuti saranku dan percayalah pada peri jari kelingking.
Mereka akan menunjukkan jalan yang benar.
Jadi mulai hari berikutnya, Spring mulai mempekerjakan dirinya sendiri dengan berbagai cara.
Oh, ini enak sekali.
Tidak peduli apa yang dia coba atau coba lakukan.
Itu akan selalu terlihat atau terdengar luar biasa.
Yang membuat semua orang menjadi kagum.
Segera, Putri Spring akan membantu petugas istana.
Dan akan terlihat tertawa dan berjingkrak-jingkrak seperti yang dia lakukan.
Tahukah kau, kemarin putri membantu membersihkan debu.
Dan sebelum aku menyadarinya, tempat itu sudah berkilau, seolah-olah dengan sihir.
Mungkin dengan sihir, dia membantuku memanggang selusin pie dan makanan lain.
Aku belum pernah merasakan sesuatu yang begitu enak.
Segera berita menyebar ke seluruh istana bahwa sang putri memiliki sihir di tangannya.
Dan apa pun yang dia sentuh menjadi begitu sempurna.
Hari-hari berlalu, dan sekarang Spring telah kembali menjadi orang yang periang.
Wesley, aku merasa sangat bahagia bisa tersenyum kembali.
Aku juga sangat senang, sayangku. Kita harus berterima kasih kepada si penyihir.
Dan kemudian sang penyihir dipanggil.
Selamat siang untuk kalian berdua. Putri, bagaimana perasaanmu sekarang?
Oh, aku bisa menari dengan keajaiban yang bersinar di dalam diriku.
Lalu bagaimana aku bisa membalas kebaikanmu?
Hah, bagaimana kalau Yang Mulia memanggil semua anak muda kerajaan untuk datang?
Dan menyentuh telapak tangan sang putri. Bagaimana?
Apa yang akan dilakukannya?
Keajaiban akan dibagikan ke tangan mereka.
Dan itu membuat mereka akan jadi sama rajinnya dengan sang putri.
Wesley dan Spring menyukai ide ini.
Dan segera ada banyak barisan anak-anak yang bersemangat menunggu untuk bersentuhan tangan dengan sang putri.
Wesley segera mengumumkan bahwa keajaiban peri jari yang berada di jari sang putri.
Maka Spring mulai membagikan keajaibannya kepada semua orang.
Mereka semua tercengang pada awalnya, tetapi terlebih lagi karena efek dari keajaiban itu.
Aku tak pernah merasa sebaik ini dalam hidupku.
Bisnisku berkembang pesat sejak aku menerima keajaiban.
Dan segera seluruh kerajaan berkembang pesat saat keajaiban di jari orang-orang telah menyebar ke hati mereka.
Dan mereka sekarang bekerja dengan semangat yang tidak pernah mereka alami.
Cintaku, ini luar biasa. Kita berkembang.
Kerajaan tidak pernah seperti ini sebelumnya.
Jalan-jalan bersinar, orang-orangnya lebih berdedikasi, dan perdagangan tidak pernah sehebat ini.
Ya, penyihir dan peri kelingking adalah makhluk yang telah mengubah semuanya.
Oh, ayahmu telah tiba. Ayo pergi dan sapa dia.
Raja masuk dengan perasaan yang begitu terkejut.
Wesley, Spring, kerajaanmu dan peningkatan pesat.
Namun bagaimana bisa seperti itu?
Wesley dan Spring menjelaskan semua peristiwa yang telah terjadi yang membuat raja heran.
Putriku, aku sangat bangga dengan perubahanmu.
Masuklah, kau tidak akan percaya hal-hal yang telah dia lakukan.
Terima kasih, wahai peri jari ajaib, karena telah membantuku mengubah diriku dan dunia di sekitarku menjadi lebih baik.
Apakah kau ingin memiliki kekuatan 10 peri ajaib juga?
Maka letakkanlah tanganmu di layar dan sentuhlah telapak tanganku.
Sekarang, ulangi setelah aku.